Sebuah kafe di Jalan Pengayoman, Kota Makassar.
Jadi sasaran penyerangan gerombolan geng motor pada Minggu dini hari 6 November.
Tapi para penyerang tidak tahu.
Ada beberapa anggota Satreskrim Polrestabes Makassar sedang berada di dalam kafe.
Sontak, para polisi ini langsung mengeluarkan pistol dan mengejar para tersangka.
Mereka pun beberapa kali melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Sedangkan di dalam kafe, kepanikan terjadi.
Polisi menggeledah sejumlah pemuda yang lari menerobos ke dalam kafe ketika penyerangan terjadi.
Selasa dini hari, unit Jatanras Polrestabes Makassar menangkap 7 orang tersangka pelaku penyerangan.
Salah satu yang dibekuk adalah FR, tersangka otak penyerangan.
Pemuda 20 tahun ini diringkus setelah bersembunyi di plafon atap rumah paman.
Di permukiman Jalan Sungai Sadang, Baru Makassar.
Polisi lantas menemukan beberapa anak panah di dalam tas tersangka.
FR mengaku penyerangan dipicu balas dendam.
Karena ia dan tersangka lain pernah dilempari batu oleh sejumlah pemuda di sekitar kafe.
Selain dengan anak panah, FR dan komplotannya kemudian mengancam.
Dan menyerang warga di sekitar kafe dengan parang.
Semua. Pakai apa? Pakai busur. Siapa yang bawa parang?
Saya bawa ke polisi.
Itu kenapa memang masalahnya itu?
Iye, nalempari batu, Komandan.
Jadi kau balas dendam gitu?
Tapi bukan warga, oh, memang bukan pemuda-pemuda di situ toh?
Bukan. Iya. Jadi kau memang anu, mengancam saja?
Kebetulan saya dan tim saya sedang duduk ngopi di salah satu warkop di daerah Pengayoman.
Kemudian tiba-tiba ada teriak dari salah seorang tukang parkir.
Perang, perang, kita diserang.
Kami keluar dan saya beberapa kali, ada sekitar 3 kali melepas tembakan peringatan ke atas.
Dan saat ini sudah berhasil kita mengamankan 7 dari 8 pelaku penyerangan tersebut.
FR dan 6 tersangka lain diperiksa di Mapolrestabes Makassar.
Polisi pun masih memburu satu tersangka lain.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.